Ikatan Dokter Indonesia angkat bicara terkait penetapan dokter Rumah Sakit Permata Hijau Bimanesh Sutarjo.
Sebagai tersangka kasus dugaan perintangan penyidikan Setia Novanto.
Bimanesh diduga melanggar Undang-Undang Tipikor nomor 20 tahun 2001.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sekjen Ikatan Dokter Indonesia Adib Komaidi mengatakan pihaknya
Masih menunggu hasil penyidikan KPK untuk menentukan sikap.
Dugaan pelanggaran bisa terjadi pada ranah tindak pidana umum.
Atau pelanggaran etika profesi.
Pelanggaran bisa terlihat dari tindakan seperti manipulasi hasil rekam medis dan diagnosa.
Dalam pelanggaran etika, sanksi yang bisa dikenakan.
Mulai dari penangguhan surat sertifikasi ulang kedokteran.
Hingga pencabutan keanggotaan dari organisasi profesi.
Pada saat kemudian kita bicara alur.
Kita bicara alur dokter ya dan pelayanan kesehatan.
Ya.
Pasien dokternya itu ada di mana?
Sebagai dokter yang kemudian menerima pasien.
Atau kemudian merawat pasien, itu ranah di dalam profesi.
Tetapi kalau kemudian ada proses-proses yang sekarang berkembang.
Terkait juga dengan apa namanya pemesanan dan sebagainya.
Itu lebih ke arah administrasi dan lebih ke arah pidana sebenarnya.
Bukan ke arah profesi. Gitu.
Ini yang harus dipisahkan.
Sekiranya itu kemudian menjadi alat bukti.
Dan sudah didapatkan alat bukti.
Maka saya kira itu nanti akan masuk ke dalam ranah pidana umumnya.
Dan itu kewenangan KPK.
Kita mundur sedikit ke belakang.
Ini mengenai Dr. Bimanesh juga setelah ditetapkan.
Sebagai tersangka oleh KPK, dokter rumah sakit.
Permata Hijau Jakarta, Dr. Bimanesh Sutarjo.
Akhirnya menjalani pemeriksaan penyidik KPK.
Pemeriksaan terhadap Bimanesh dilakukan terkait.
Statusnya sebagai tersangka yang diduga.
Merintangi penyidikan KPK.
Dengan mendorong seseorang yang duduk di kursi roda.
Dr. Bimanesh datang ke KPK.
Sekitar pukul 9.30 pagi.
Pemeriksaan Bimanesh Sutarjo dilakukan KPK.
Untuk mendalami perannya.
Dalam dugaan upaya merintangi penyidikan KPK.
Terhadap Novanto selain Dr. Bimanesh.
KPK juga menjatuhkan pemeriksaan.
Bagi Frederick Yunadi dan seorang.
Pengacara Ahmad Rudiansyah.
Sementara itu mantan pengacara.
Setia Novanto, Frederick Yunadi tidak.
Mendatangi KPK untuk diperiksa.
Dalam kasus dugaan perintangan penyidikan.
Novanto. Sebagaimana dilansir.
Cnnindonesia.com, hanya pengacara.
Yang datang ke KPK Jumat pagi.
Reva meminta waktu kepada KPK.
Untuk menunggu pemeriksaan pelanggaran kode etik.
Oleh Pradi. Juru bicara KPK.
Febri Diansyah menyatakan KPK menghargai.
Proses pemeriksaan pelanggaran kode etik.
Namun menurutnya pemeriksaan etik.
Tidak boleh memperlambat proses hukum KPK.
Itu dikabulkan atau tidak? Kalau dikabulkan. Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Roni Satria di gedung KPK Jakarta.
Dr. Bimanesh yang dikatakan.
Merintangi penyidikan KPK.
Tentunya hari ini diperiksa oleh para penyidik KPK.
Ada update terkait pemeriksaan Dr. Bimanesh ini?
Benar sekali bahwa
Dokter Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Yaitu Bimanesh Sutarjo.
Yang tadi pada pukul 9.30.
Tiba ke gedung KPK, namun hingga saat ini.
Masih belum keluar, Didit.
Di mana kalau kita lihat bisa dikatakan.
Hampir 8 jam.
Seperti itu pemeriksaan dilakukan terhadap.
Adanya dugaan merintangi.
Yang kalau kita tahu.
Memang ini melanggar pasal.
21 Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2009.
Terkait pemberantasan tindak.
Pidana korupsi. Nah, kalau
Kita lihat sebenarnya di hari ini.
Ada dijadwalkan untuk 3 pemeriksaan.
Selain dari Bimanesh Sutarjo,
Ahmad Rudiansah dan juga Fredrik Yunadi.
Nah, sementara Fredrich Yunadi
Tidak hadir pada hari ini.
Ataupun dari kemarin sebenarnya.
Dari pengacaranya sudah mengatakan mengirimkan.
Atau melayangkan surat kepada KPK.
Untuk menunda proses pemeriksaan.
Mengingat masih menjalani.
Sidang kode etik yang dilakukan oleh.
Perhimpunan Advokat Indonesia.
Di mana kalau kita lihat.
Sebenarnya dari KPK sendiri menyatakan bahwa.
Sidang kode etik tersebut, namun tetap.
Pemeriksaan sebenarnya sudah juga harus dilakukan.
Kita melihat proses dari
Di mana beberapa kasus-kasus sebelumnya.
Kalau kita lihat Miriam S. Haryani.
Juga telah ditetapkan sebagai tersangka.
Sudah menjadi terpidana. Kemudian.
Kalau kita tahu ada pola pola.
Apa saja yang digunakan selama ini.
Oleh mereka untuk.
Biasanya adalah dengan menggunakan masyarakat.
Ataupun publik untuk.
Melakukan pembelaan seperti itu.
Atau mungkin dengan aksi melakukan pembelaan.
Dan lain sebagainya. Dan yang kedua adalah.
Menggunakan kuasa hukum. Nah, inilah.
Mungkin yang diduga oleh Komisi Pemberantasan.
Korupsi, karena kalau kita lihat bercermin.
Dari peristiwa pada 15 November 2017.

Tahu bahwa penyidik KPK.
Melakukan upaya penggeledahan.
Terhadap kediaman Setia Novanto.
Pada saat itu di kediamannya.
Di Wijaya Kebayoran Baru.
Jakarta Selatan, di mana tidak menemukan.
Adanya di mana keberadaan Setia Novanto.
Namun selang sehari kemudian.
Ia kemudian muncul dalam kondisi.
Dikatakan saat itu mengalami.
Kecelakaan di kawasan Permata Hijau.
Dan akhirnya dibawa ke rumah sakit.
Nah, yang menjadi pertanyaan adalah.
Memang kalau kita tahu juga saat itu.
Beredar di masyarakat terkait dengan adanya.
Penyewaan maksud saya.
Sudah di booking satu lantai VIP.
Yang dilakukan oleh Fredrich Yunadi.
Di saat itu yang juga bagaimana kondisinya.
Yang tidak bisa dimasuki oleh KPK.
Yang kemudian juga telah berinteraksi.
Dengan pihak rumah sakit dan.
Khususnya Dr. Bimanesh. Nah, inilah.
Yang menjadi titik awal di mana penyidikan ini atau.
Sudah mulai dilakukan oleh KPK.
Di mana kalau kita lihat proses-proses.
Merintangi, kemudian menghalang-halangi.
Proses penjalan hukum dan pemeriksaan.
Termasuk juga pada saat persidangan ini.
Menjadi hal penting di mana kalau kita lihat.
Mereka yang melakukan hal tersebut bisa dijerat.
Minimal 3 tahun penjara dan
Tahun penjara, Budi.
Nah, namun kalau kita lihat
Yang hari ini memang.
Sudah beberapa hari lalu sudah ditetapkan.
Dua tersangka, salah satunya adalah Fredrich Yunadi.
Dan kemudian Dr.
Bimanesh Sutarjo ini.
Namun pada hari ini juga masih dilakukan pemeriksaan.
Masih dalam kasus KTP elektronik.
Khususnya terkait dengan.
Yang merupakan dulunya mantan.
Ketua Banggar DPR RI.
Di mana ia juga datang tadi.
Ke gedung KPK sebagai saksi.
Untuk tersangka Markus Nari.
Kita tahu bahwa Markus Nari sejak
Juli 2017 silam telah ditetapkan.
Sebagai tersangka, kemudian.
Untuk melihat bahwa adanya.
Surat dakwaan kalau kita lihat di persidangan.
Irman Sugiharto yang.
Dilakukan pada Juni 2017 silam.
Disebutkan bahwa Ketua Banggar.
DPR RI saat itu yang pada
Periode 2009 hingga 2000.
Di mana pada 2000.
Saat pembahasan proyek.
KTP elektronik ini yang diketuai oleh.
Tamsil Lindrung yang menerima.
Sebesar 700 ribu dolar Amerika Serikat.
Namun kalau kita lihat apa yang disampaikan oleh
Tamsil Lindrung membantah tentu saja.
Masih seperti umumnya para saksi yang datang.
Ke gedung KPK dan inilah para
Saatnya kalau kita lihat dari minggu lalu.
Saya juga berada di sini, Budi bisa mengatakan.
Bahwa sepanjang minggu lalu.
Hingga minggu ini fokus dari
Apa yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan.
Korupsi berada pada kasus.
KTP elektronik. Karena kita tahu bahwa
Dari Setia Novanto pun sidangnya sudah.
Berjalan di pengadilan.
Tindak pidana korupsi, kemudian banyak pihak-pihak.
Yang masih perlu untuk dikuak. Kita tahu.
Juga sebagian dari terpidana.
Dan juga saat ini Setia Novanto juga saat.
Ini sedang mengajukan apakah nantinya.
Akan menjadi JC atau tidak, kita lihat.
Nanti seperti apa. Nah, inilah.
Menjadi peluang bagi, maksud saya.
Kesempatan bagi KPK untuk.
Bisa membuka sebesar-besarnya.
Selebar-lebarnya untuk mengaitkan ataupun.
Mencari mereka-mereka yang terlibat yang telah.
Merugikan negara sebesar 2,3 triliun.
Rupiah ini, Budi.
Roni, terkait dengan sangkaan KPK.
Kepada Dr. Bimanesh terkait dengan
Apakah ada kecurigaan juga?
Dr. Bimanes atau orang-orang.
Di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Yang juga terlibat selain Dr. Bimanesh.
Untuk melakukan perintangan penyidikan.
Ini ataukah Dr. Bimanesh?
Ini hanya bekerja seorang diri.
Dan yang kedua juga ada tuduhan.
Mengenai manipulasi hasil medis.
Ini bisa Anda jelaskan manipulasi.
Seperti apa yang kemudian disangkakan?
Kepada Dr. Bimanesh.
Substansi dari pemeriksaan.
Yang dilakukan terhadap Bimanesh.
Sutarjo ini memang belum disampaikan.
Secara langsung oleh Komisi Pemberantasan.
Korupsi karena memang dijanjikan.
Pada sore hari ini akan dilakukan.
Konferensi pers terkait pemeriksaan terhadap.
Bimanesh, karena kita tahu bahwa Bimanesh.
Masih berada di dalam gedung KPK.
Namun kalau kita lihat dari informasi yang disampaikan.
Oleh Febri Diansyah selaku juru bicara.
KPK menyebutkan bahwa.
Bimanesh ditetapkan sebagai
Tersangka karena memang menjadi.
Dokter yang bertanggung jawab pada saat.
Setia Novanto ke rumah sakit tersebut yang.
Seharusnya juga sebelumnya kalau kita lihat.
Pada kemarin juga sempat salah satu dokter.
Selain dari Bimanesh ini juga diperiksa.
Yaitu dokter yang berjaga di instalasi.
Gawat darurat, namun.
Pemeriksaan tersebut juga hanya sekedar untuk
Mendatangi IGD terlebih dahulu, baru kemudian.
Dimasukkan ke ruang VIP.
Seperti itu. Nah, namun dari kehadiran
Bimanesh pada hari ini karena ia
Sudah ditetapkan sebagai tersangka pada hari Selasa.
Kemarin, maka pendalamannya lebih.
Kepada apa saja yang akan.
Apa saja yang dilakukan pada saat itu?
Kemudian keterlibatan keterlibatan pihak lain.
Karena memang yang secara in charge.
Dokter yang bertugas menangani.
Kasus ataupun pemeriksaan.
Terhadap kesehatan Setia Novanto pada.
Maksud saya 2017 silam itu adalah.
Dr. Bimanesh Sutarjo, Budi.
Baik, terima kasih.
Roni Satria yang melaporkan.
Perkembangan terkini kasus hukum.